Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan dan Menteri Koperasi dan Usaha Kecil dan Menengah Teten Masduki menggelar pertemuan membahas impor pakaian bekas.
Ya, dalam keterangannya kedua menteri sepakat memerangi impor pakaian bekas ilegal.
Impor pakaian bekas kembali menjadi sorotan belakangan ini.
Pasalnya, banyaknya penjualan pakaian bekas dianggap mengancam UMKM tekstil dalam negeri.
Secara hukum, impor pakaian bekas dilarang dalam Peraturan Menteri Perdagangan Nomor 18 Tahun 2020.

Sementara itu, data yang dirangkum UKM Indonesia ID dari Badan Pusat Statistik dan Trademap.
Mencatat nilai impor produk thrifting dengan HS Code 6309 Worn Apparels sebesar 8 ton atau 44 ribu dolar Amerika Serikat atau sekitar 663 juta rupiah.
Angka ini dinilai sangat rendah dibanding output industri pakaian.
Jadi unit usaha mikro yang mencapai 5,1 miliar dolar Amerika Serikat atau sekitar 76 triliun rupiah.
Totalnya itu 8 ton. 8 ton doang.
Nah, saya sampai kepo, saya explore lagi data gitu ya.
Indonesia ini ternyata juga eksportir 63
Artinya kita ini juga mengekspor ke seluruh dunia produk-produk baju barang bekas ini.
Dewi menambahkan pendampingan UMKM untuk mampu meningkatkan kualitas dan bersaing dengan produk impor.
Menjadi solusi yang dapat menggerus impor pakaian bekas dengan sendirinya.
Roni Satria, Fajar Bolivia, Jakarta.